Beberapa kalangan masyarakat menyambut baik pencabutan larangan melintas sepeda motor di Jalan MH Thamrin.
Meski begitu, pihak Ditlantas Polda Metro Jaya mewacanakan tetap melakukan pembatasan sepeda motor dengan memberlakukan sistem ganjil genap.
Beberapa kalangan masyarakat menyambut gembira putusan MA tentang pencabutan larangan sepeda motor melintas di sepanjang Jalan MH Thamrin.
Seperti yang dirasakan Musahwi, salah satu ojek online yang biasa menunggu penumpang atau pesanan di sekitar Sarinah, Jakarta Pusat.
Dahulu ia sering menolak penumpang atau pesanan yang ditujukan ke perkantoran di sepanjang Jalan MH Thamrin.
Namun kini ia leluasa untuk mengambil pesanan dan tak harus pusing mencari jalan untuk menghindar kawasan MH Thamrin.
Sehari-harinya ya sebelum ini dibuka, kalau kita mau ngambil penumpang ke arah.
Thamrin agak sulit. Sekarang sangat syukur alhamdulillah. Saya sebagai pengemudi Gojek sangat terima kasih banyak gitu loh.
Beberapa warga juga menyambut positif pencabutan larangan ini.
Saya sangat senang sekali, bebas, kendaraan bebas, jadi kita nggak bingung.
Mau ke bingung gitu, enak. Jadi kita nggak takut.
Nah, kemarin-kemarin kita takut tuh ada Sudirman, takut ketilang. Nah, sekarang kita bebas sudah enak.
Senang sih enggak, cuman setuju aja gitu.
Ya karena kan kalau jalan kan untuk semuanya, motor juga pasti boleh lah.
Boleh aja sih asal tetap tertib ya di iniin jalurnya. Oke-oke aja kan sekarang banyak ojek online, kita juga terbantu sih.
Gubernur DKI Jakarta sendiri menyebut ada 470 ribu pengusaha UMKM.
Yang beraktivitas di sepanjang Jalan Sudirman Thamrin.
Pencabutan ini dinilai baik untuk prinsip keadilan.
Namun Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Halim Pagarra menyayangkan pencabutan larangan ini.
Ia mengklaim larangan sepeda motor di MH Thamrin secara signifikan mengurangi kecelakaan lalu lintas dan juga mengurangi polusi di kawasan ini.
Bahkan ia mewacanakan agar Pemprov DKI Jakarta menerapkan sistem ganjil genap.
bagi kendaraan roda 2 sebagai alternatif pembatasan sepeda motor.
Namun saran kami kepada gubernur untuk ke depan sebelum dicabut itu dalam waktu dekat ini tentunya juga langsung mengeluarkan peraturan gubernur yang baru.
Untuk membatasi sepeda motor sama halnya dengan roda 4, yaitu ganjil genap nanti ke depan.
Jadi tidak serta-merta langsung diloloskan kendaraan tersebut melewati Thamrin, tapi ada pembatasan lagi dengan ganjil genap.
sebelumnya senin lalu
mahkamah agung membatasi sepeda motor yang baru dikeluarkan
Senin lalu Mahkamah Agung membatalkan peraturan gubernur tentang pembatasan lalu lintas sepeda motor di Jalan MH Thamrin.
Majelis hakim beralasan aturan tersebut bertentangan dengan peraturan perundang-undangan yang lebih tinggi.
Yakni Undang-Undang tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan, serta tentang Hak Asasi Manusia.
Reza Ramadan, Jakarta.